Kami baru mendapat informasi aksi unjuk rasa massa Himpunan Mahasiswa Islam di gedung KPK.
Menuntut permintaan maaf Wakil Ketua KPK atas pernyataannya di media.
Kini berlangsung ricuh.
Kericuan dimulai sekitar pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Massa dan polisi terlibat bentrok, massa melempar batu ke arah gedung KPK.
Dua anggota polisi terluka terkena lemparan batu.
Sementara itu awak media yang biasanya berada di depan gedung KPK.
Dipindahkan ke dalam gedung untuk menghindari kontak fisik.
Kita terhubung melalui telepon dengan koresponden CNN Indonesia Jurgen Sutarno.
Di lokasi Jurgen, bagaimana kondisi di gedung KPK saat ini?
Putri, kondisi saat ini sudah sedikit lebih kondusif.
Artinya ratusan mahasiswa HMI yang berunjuk rasa.
Hanya berdiri di depan gedung KPK menutup jalan tentunya.
Dan tidak lagi melempar batu.
Namun puluhan anggota kepolisian itu membagi tugas.
Ada yang menjaga.
Berjaga di satu pintu dan di pintu lain ada dua pintu sebenarnya.
Untuk masuk ke gedung KPK di wilayah Kuningan ini.
Dan saat ini mahasiswa masih berunjuk rasa, Putri.
Jurgen, pastinya siapa yang pertama kali memulai, yang memicu ini?
Pukul berapa dan siapa yang pertama kali melakukan kontak fisik?
Ya, tadi saya mengamati betul jalannya demonstrasi dimulai pukul sekitar 12.30.
Waktu Indonesia Barat, dan unjuk rasa berlangsung damai begitu selama sekitar 20 sampai 30 menit.
Lalu unjuk rasa ini sebenarnya tidak.
Terjadi secara berangsur-angsur gitu, sehingga kelompok mahasiswa tidak datang secara bersamaan tapi berangsur-angsur.
Lalu ada satu kelompok datang sekitar pukul 13 waktu Indonesia Barat yang langsung rusuh begitu.
Yang kami saksikan sendiri ada beberapa.
Anggota HMI yang menghancurkan fasilitas publik di pinggiran gedung KPK, yaitu ada tong sampah dan juga lalu menutup jalan.
Dan mulai dari situlah bentrokan terjadi. Polisi kami sempat melihat agak sedikit kerepotan gitu untuk bisa menghalau mahasiswa yang berupaya masuk dari dua pintu tadi. Sehingga
Sekitar pukul 13 tadilah terjadi kontak fisik dan mereka melempar batu ke arah gedung KPK dan.
Batu yang berukuran besar, Putri, sehingga tadi melukai dua anggota kepolisian yang saat ini sedang dirawat di klinik KPK di wilayah di bagian lobi KPK.
Jurgen, permintaan maaf sudah disampaikan oleh Saud Situmorang. Bahkan juga KPK ingin berdialog dengan massa HMI.
Sudahkah ada perwakilan masa HMI yang masuk berdialog dengan KPK, lalu apa yang mereka minta sekarang?
Ya, saya belum mendapatkan informasi lebih jelas apakah ada perwakilan HMI Jakarta yang sudah diterima oleh pihak.
Komisi Pemberantasan Korupsi. Namun dari rilis yang kami terima ada 5 tuntutan atau gugatan yang disampaikan HMI Jakarta.
Pertama, Saut Situmorang harus minta maaf kepada HMI dan kami lewat media elektronik dan media cetak nasional selama 5 hari berturut-turut.
Kedua, HMI meminta kepada lembaga etik KPK mencopot dan memberikan sanksi kepada Saud Situmorang.
Tiga, meminta ke Mabes Polri untuk menangkap Saud Situmorang.
Lalu keempat, Saud harus mempertanggungjawabkan ucapannya secara hukum.
Dan kelima, mungkin agak sedikit subjektif dari HMI, mereka menduga Saud Situmorang adalah anti komunis.
Itu yang disebut oleh rilis dari HMI.
Sejauh ini ya kita tahu memang Saud Situmorang pagi tadi sudah meminta maaf, menggelar konferensi pers.
Terkait pernyataannya di salah satu stasiun televisi swasta.
Dan ia menyatakan bahwa apa yang dikatakannya itu di bawah alam sadarnya.
Dan dia meminta maaf dan menyebut HMI adalah salah satu organisasi mahasiswa.
Yang bisa ikut melakukan pemberantasan korupsi di Indonesia, Putri.
Baik, baik. Jurgen, terakhir bagaimana saat ini kondisinya?
Jika mereka masih memblokir jalan, apakah Anda bisa melihat keluar situasinya seperti apa atau tidak?
Ya, ada dua jalur jalan dari arah Kuningan menuju
Setidaknya menuju ke arah Pancoran.

Hanya satu jalur yang ditutup.
Sedangkan jalur cepat itu berada di jalur tengah.
Masih bisa dilalui oleh pengguna jalan.
Namun kami memang menghimbau agar hati-hati.
Karena bisa sewaktu-waktu terjadi pelemparan batu kembali di wilayah ini.
Baik, terima kasih.
Kami tunggu terus perkembangan terbaru dari Anda di gedung KPK.
Jurgen Sutarno, terima kasih.